Terus gimana nih kalau misalnya kasusnya istrinya mau pergi nih.
Misalnya ya pergi nyalon deh gitu kan.
Gak taunya tiba-tiba handphonenya suaminya tuh lowbat.
Terus nggak bisa dihubungin.
Iya, berarti istrinya tuh gak pergi dong.
Ya nggak usah, di rumah aja.
Kan tukang salonnya bisa dipanggil ke rumah.
Hah? Waduh, tapi kan gak ada peralatan salonnya di rumah, mah.
Ya belilah peralatan, sediain dong di rumah.
Waduh, lebih mahal lah tuh, Pak.
Ini sehat nih, pakai telur, pakai telur. Ini.
Mau apa lagi?
Semoga peristiwa kayak gini akan menjadi kenyataan sepanjang sisa hidup gue nanti.
Adriana, ntar ya ada telepon.
Mau minum yang mana?
Jus air putih.
Kok gombal sih?
Orang aku lagi praktek bahasa Inggris.
gak ada yang ngomongin gue nih ya
Kok jadi diem sih?
Aku cuma lagi nahan ketawa aja.
Apa pun akan aku lakuin biar kamu senyum.
Ini anaknya ketok juga nih, tadi gombal terus.
Udah, Boy, aku tuh telepon kamu karena aku pengen nanya.
Jadi kan nemenin aku nyari si Mahmud?
Kok jadi ngomongin Mahmud sih sekarang?

Oh iya. Iya, maksud aku mama tiri aku. Soalnya kayak kita harus cepat-cepat temuin dia deh.
Kasian papi aku, Boy.
Papi aku tuh kayak orang linglung gitu.
Sejak ditinggal sama si mama tiri aku.
Aduh, kasian banget ya papi kamu ya.
Kalau ditinggal sama istrinya, ditinggal pergi.
Pasti rasanya tuh sedih.
Nah, Ref, kalau menurut aku ya.
Nanti kalau misalnya kita udah nikah.
Kamu jangan pergi-pergi dari rumah ya.
Jangan tinggalin aku ya.
Soalnya itu dosanya besar loh.
Ninggalin suami pergi gitu aja.
Ya ampun, Boy, itu masih jauh, keles.
Ih, udah deh.
Pokoknya nanti kamu temenin aku ya.
Cari mama tiri aku.
Nanti aku jemput kamu di tempat biasa ya.
Makasih ya, kamu udah mau nolongin aku.
sampai jumpa lagi
Be.
Aduh.
sampai jumpa lagi
Kenapa, Ding?
Aduh, terakhir.
sampai jumpa lagi
Kentut teh.
sampai jumpa lagi
Bangun ah. Eh.
Kamu teh mau.
sampai jumpa lagi
Teh. Gebuk.
Bujur, kenapa?
Kamu teh.
sampai jumpa lagi
Di depan.
Muka deh.
itu kekut tuh

Telur setengah mateng dimakan.
Eh, Idun, kita harus rumah sakit.
Ke si Neng Raya.
Oh, tenang, tenang, tenang.
Kita mandi dulu, mandi dulu.
Siapa duluan, Sardung?
Eta biar rembes. Saya duluan berarti.
Udahlah.
Gak usah mandi-mandian lah, geus karasep.
Udah telat, telat, telat.
Ganti kolor unggulnya.
Boy berangkat dulu ya.
Boy mau nyari mama tirinya Reva.
Soalnya tadi kata Reva, mama tirinya kabur dari rumah.
Tuh perempuan kayak gitu tuh, Boy.
Gak cocok tuh jadi istri.
Masa kabur-kaburan dari rumah?
Eh, tunggu dulu dong.
Papa jangan main ngejudge gitu aja.
Kan kita gak tahu ceritanya apa.
Siapa tahu emang suaminya itu keterlaluan.
Makanya istrinya nggak tahan.
Makanya kabur deh istrinya.
Ya kan, bisa gitu kan ceritanya kan?
Seorang istri itu nggak boleh keluar rumah tanpa seizin suami.
Terus gimana nih kalau misalnya kasusnya istrinya mau pergi?
Nih.
Misalnya ya pergi nyalon deh gitu kan.
Gak taunya tiba-tiba handphonenya suaminya tuh lowbat.
Terus nggak bisa dihubungin.
Iya, berarti istrinya tuh gak pergi dong.
Ya nggak usah, di rumah aja.
Kan tukang salonnya bisa dipanggil ke rumah.
Tapi kan gak ada peralatan salonnya di rumah mah.
Ya belilah peralatan, sediain dong di rumah.
Waduh, lebih mahal lah tuh, Pa.
Ma, Mama apa lebih mending dosa daripada beli mahal?
Loh, kok jadi mama yang dosa?
Perasaan gak lagi ngebahasin mama deh, Pa.
Ih, papa tuh gak cocok ih.
Mama yang gak cocok.
Papa tuh yang gak cocok, papa yang mulai duluan.
Mama yang nyuruh.
Yang mulai.
Kan yang kabur dari rumah itu mama tirinya Reva.
Kenapa mama sama papa yang ribut?
Mama tenang aja, Boy itu yakin kok.
Kalau mama gak mungkin kayak gitu.
Mama kan istri yang baik.
Dan selalu baik sama Boy.
Mama jadi malu tau digituin.
Merah gak mukanya?
Dengerin tuh, Pa.
Itu baru namanya cocok.
Kalau gitu mendingan papa sama mama habisin dulu makanannya.
Baru berdebat lagi ya.
Kalau gitu Baby berangkat.
Assalamualaikum, Ma, Pak, Adriana.
Hati-hati ya, Nak.
Reva tuh gak bakal seperti ibu tirinya.
Reva tuh bakal jadi istri yang baik.
Gak suka kabur-kaburan. Papa. Papa, Papa tuh gak ada perasaan tau.
Kalau Adriana itu jauh lebih baik daripada Reva. Ya kan? Cocok. Cocok. Udah deh, Ma, jangan sok jadi peramal.

Ngambek, bohong-bohong. Nggak bisa tuh disamain.
Papa juga pernah ngambek kok, sayang.
Gak apa-apa tahu.
Enak aja tadi ngatain mama tirinya Reva.
Orang yang lo omongin tuh ada di sini kali.
Kasian ya kamu, Boy. Orang yang mau cari gak bakalan ketemu karena orangnya ada di sini. Tapi gue jadi sebel deh sama lo. Soalnya lo mau pergi sama si Reva.
Gara gara gue kabur malah jadi kesempatan buat Reva asik asikan berdua duaan sama Boy.
Nyebelin banget sih ngambil kesempatan dalam kesempitan.
Ya udah kalau gitu sekarang Mama buktiin, Mama nggak akan ngambek-ngambek lagi sama Papa.
Oke, tapi papa juga buktiin kalau papa juga nggak pakai ngambek ngambek juga sama mama.
Oke, siapa takut?
Deal? Deal. Ha, cocok. Aduh, Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, encok, Pak.
Aduh, Papa udah tua, jari aja encok.
Cincinnya nancep, Mama.
Ini belum janji aja udah nyakitin.
Tuh kan papa mulai lagi.
Ngambek nih.
Oh my God, banyak drama ternyata di rumah ini.
Ini orang tuanya Boy benar-benar.